Kita ke informasi selanjutnya, Ibu Kota Indonesia DKI Jakarta tahun ini genap berusia 494 tahun.
Tapi kebanyakan orang ini mungkin taunya Jakarta itu seputaran kawasan Thamrin Sudirman.
Iya, atau juga kawasan Glodok, Kota Tua begitu ya.
Nah, kali ini saya mau ngajak nih Lady dan juga pemirsa untuk jalan-jalan gitu ya.
Kita akan walking tour untuk menjelajah kawasan ibu kota yang seperti masih belum banyak dieksplor sama orang-orang nih.
Padahal ini syarat banget dengan sejarah.
Kira-kira ke mana? Berikut liputannya.
Sudah libur sekolah nih, bingung mau liburan ke mana, bosan ke mall atau taman bermain.
Nah, mending ikut saya aja. Kita hari ini walking tour, jalan-jalan, jalan kaki sambil belajar sejarah dan juga kulineran.
Kali ini saya memilih walking tour ke kawasan Jatinegara, Jakarta Timur.
Di sini terdapat beberapa bangunan tua yang bisa dikunjungi dan syarat sejarah.
Hai, apa kabar?
Baik, baik Mas. Jadi kita bisa mulai turnya hari ini ya.
Pertama lokasinya mana dulu?
Sebenarnya yang salah satu yang bersejarah di daerah Jatinegara di Jakarta Timur ini sebenarnya adalah si stasiun Jatinegara ini nih.
Si fasad depan Stasiun Jatinegara.
Ini masih asli dari zaman dulu ketika dibangun 1900.
Tapi tentunya nama stasiunnya belum Jatinegara ya, seperti sekarang.
Nama stasiunnya itu masih Mr. Cornelis.
Nama Meister Cornelis mengacu kepada seorang bernama Cornelis Senen di Batavia.
Cornelis yang merupakan seorang guru agama Kristen membuka sekolah dan memimpin ibadat agama.
Wah, saya baru tahu nih.
Selanjutnya kami mengunjungi Taman Benyamin Sueb.
Atau Pusat Kebudayaan Betawi yang berlokasi di Jalan Jatinegara Timur.
Di sini wisatawan bisa melihat sejumlah koleksi peninggalan Benyamin.
Seorang tokoh Betawi yang sekaligus aktor, pelawak, sutradara, dan penyanyi legendaris Indonesia.
Nah, jadi sebelum jadi Taman Benyamin Sueb, Museum Benyamin Sueb itu dia adalah gedung ex Kodim.
Nah, kenapa akhirnya jadi militer?
Karena dulu tuh jadi kayak markasnya para pejuang gitu lah.
Tapi kalau dirunut lagi ke belakang,
Ini konon adalah tempat istirahatnya si Mr. Cornelis tadi.
Terus kemudian ini juga jadi kantor bupati atau kayak dulu ada bahasa Belanda itu Regenschap ya.
Barang-barang seperti foto, pakaian, termasuk baju pentas, kaset, poster film, piagam, hingga barang pribadi.
Seperti foto-foto Benyamin dari kecil hingga dewasa.
Bahkan lukisan wajahnya pun tersimpan dengan apik di sini.

ini adalah kantor bupati
ini adalah kantor bupati
ini adalah kantor bupati
Pokoknya gue diumumin dulu ya.
Perjalanan kami lanjutkan mengunjungi Kelenteng Biosia Jin Kong.
Salah satu kelenteng tua di Jakarta Timur yang sudah ada sejak 19. Nah, ini dia yang namanya si Biosieji.
Si keluarga yang jaganya ini itu udah generasi ketiga.
Jadi kayak cucu dari si yang membuat kelentengnya.
Dan sudah beragama Muslim, udah jadi beragama Islam gitu ya.
Udah menjadi seorang muslim tapi tetap masih menjaga si kelenteng ini gitu.
Di kelenteng Bio Sia Jin Kong ini terdapat setidaknya 30 patung dewa.
Setiap umat yang datang diperkenankan bersembahyang sesuai dengan dewa yang diharapkannya.
Bisa membantu dalam ziarah kehidupannya di dunia.
Selain kelenteng, di kawasan ini ada juga masjid bersejarah.
Bernama Masjid Jami.
Konon, masjid ini menjadi masjid tertua di Jakarta Timur.
Dan hingga kini masih berdiri kokoh dengan beberapa arsitektur yang berusia ratusan tahun.
Kalau dari luar tadi kelihatannya modern.
Tapi ketika kita masuk ini kelihatan banget kalau ini memang sudah tua.
Begitu bersejarah dari keramik-keramiknya.
Terus banyak banget ada pilar-pilar.
Kalau dari pilar ini kenapa bisa banyak di sini, Mas?
Jadi memang pilarnya ini ada 12.
Karena konon jadi 12 ini menandakan ada 12.
Desa yang ikut kayak sumbangan untuk membangun masjid ini.
Cukup berjalan kaki sekitar 5 menit ke lokasi selanjutnya.
Yaitu Pasar Loak Jembatan Item.
Di deretan lapak pedagang sepanjang 2 km ini,
Kita bisa mendapatkan berbagai barang bekas dengan harga yang miring.
Wih, benar-benar lengkap loh di sini.
Berbagai macam barang ada nih.
Mulai dari kaset, vinil alias piringan hitam,
Asal jeli, bakalan dapat nih barang yang yahut.
Puas berkeliling, perut saya memberi tanda untuk diisi nih.
Kami pun memilih untuk makanan legendaris.
Di salah satu rumah makan legendaris yang sudah berjualan sejak
Menu andalan di sini adalah ayam gorengnya yang konon kabarnya.
Saya penasaran pengen langsung coba nih.
Besar ya.
Jadi emang nih, yang unik di sini adalah sambalnya.
Sambalnya ada sambal merah, sambal kacang, dan kecap jadi satu.
Ini cocok banget dicocol dengan ayamnya yang benar-benar gurih nih.
Tidak terasa saya sudah berkeliling selama kurang lebih 3 jam.
Dengan panjang rute sekitar
3 km.
Walking tour begini cocok banget buat yang mau berwisata sehat.
Karena semua rute ditempuh dengan berjalan kaki.
Selain sehat, murah dan informatif lagi.
Gimana pemirsa, tertarik gak mau ikut walking tour?
Kalau misalnya iya, ada beberapa tips nih dari saya.
Yang pertama, coba nih pemirsa bisa cek dulu jadwal dari walking tournya.
Kalau misalnya jadwalnya sudah cocok,
Lalu yang berikutnya adalah datang tepat waktu.
Nih, jangan sampai datangnya telat.
Nanti malah ditinggal sama rombongan.
Berikutnya lagi, gunakan pakaian yang nyaman nih.
Dari baju, celana, sampai sepatu.
Karena kita akan jalan lumayan jauh, jadi lebih enak kalau semuanya nyaman gitu.
Poin berikutnya nih pemirsa adalah bawa air minum sendiri.
Di tas sudah saya siapin botol minum sendiri.
Selain praktis, ini murah juga.
Lalu kita udah tahu isinya apa dan gak berbahaya.
Sama yang terakhir, poin paling penting adalah selalu terapkan protokol kesehatan.
Jadi ketika memang semuanya udah nyaman, aman, ini jalan-jalannya juga bisa lebih enak.
Reza Helmi, Arief Yunan, Jakarta.